Mau godok alias kuah? Bisa.
Bagaimana kita berkontribusi untuk Free Palestine.
Apalagi ada Bam, ada Iguodala, Jimmy Butler.
Karena kalau gaya hidupnya juga tinggi terus.
Gue diajakin sama teman SMP gue.
Kelas E itu pembibitan.
Di situ kenanya mungkin kita lagi sepedahan kita kena.
Ia terkejut mendapati banyaknya pasien diabetes yang harus kehilangan anggota tubuh mereka.
Bersama para mama, saya membelah ombak dengan longboat menuju tempat panen.
Konon dinamakan ceker Brebes karena kalau kita makan si ceker Brebes ini,